Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Mengawali panen raya kopi, perkebunan Karanganyar di Blitar menggelar tradisi manten kopi.
Tradisi ini merupakan wujud syukur kepada Sang Pencipta agar panen raya kopi melimpah.
Warisan budaya leluhur ini juga sekaligus untuk menarik wisatawan agar datang berkunjung.
Ritual petik kopi yang digelar perkebunan Karanganyar di Kecamatan Nglegok.
Kabupaten Blitar ini diawali dengan arak-arakan yang dipimpin sesepuh desa menuju lokasi perkebunan.
Setelah memanjatkan doa, sesepuh memotong dahan kopi yang konon berisi buah kopi lanang atau laki-laki.
Dan buah kopi wadon atau perempuan.
Kedua batang berisi kopi ini kemudian dibungkus dengan kain putih sebagai simbol pengantin kopi.
Puncak dari tradisi ini, para pekerja beramai-ramai memetik buah kopi.
Termasuk wisatawan asing yang kemudian disimpan ke dalam wadah.
Ritual ini rutin digelar di awal panen raya, berharap kepada sang pencipta.
Agar panen kopi robusta di perkebunan seluas 250 hektare ini hasilnya melimpah.
Terus diadakan setiap tahun.
Hanya saja ini memang beda 2 tahun ini.
Kebun Karanganyar sekarang ini juga di samping sebagai ekspor tentang kopi.
Ini kan juga kita jadikan tempat wisata.
Selain itu, tradisi ini juga untuk menarik wisatawan baik domestik maupun dari mancanegara.
Yeah, I think that's we are enthusiastic for having the chance to experience the.
Perkebunan Karanganyar sendiri rata-rata bisa menghasilkan 60 hingga 90 ton buah kopi.
Dan biji kopinya dikemas sendiri untuk dijual kepada wisatawan yang berkunjung.